Gelo gitu. Eh, sembarangan saja kalau ngomong teh ngatain orang gelo. Ye, Nyi Iroh mah seneng resep.
Lamun diculik teh. Itu teh artina Nyi Iroh teh dipentingkeun ku batur, dibutuhkeun ku batur tah.
Alah, alah, alah, alah. Tidak penting nu kitu mah. Aki, Aki. Naon deui? Aki mah bager ndak? Ye, Nyai teh sudah lapar.
Ayo, sudah waktunya makan. Sepertinya kita harus mengatur rencana untuk menyerang kembali. Kita
Harus mengumpulkan kembali para prajurit Pajajaran.
Karena sangat tidak mungkin kita akan menyerah hanya berempat saja. Apalagi aku merasakan ada.
Sesuatu yang aneh terhadap tubuhku ini. Ayahanda, apa yang sebenarnya terjadi di dalam diri Ayahanda?
Namun ayahanda merasa ada hawa jahat di dalam tubuh ayahanda ini yang sangat luar biasa.
Mohon maaf Gusti Prabu, hamba lancang bicara. Sebaiknya kita berpisah di sini untuk berbagi tugas agar langkah kita lebih cepat, Gusti Prabu.
Aku setuju dengan pendapat Syekh Nurjati. Jikalau begitu, Syekh Nurjati dan juga Raja Galuh, kalian berpencar.
Rencana Gusti Prabu. Kalau begitu, aku mohon pamit. Silakan, Syekh. Raja Galuh. Sampurasun. Rampe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari, Putra. Baik.

Aku akan menang.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Ini adalah kesempatanku untuk
Belum mulai.
Kekuatannya sangat luar biasa.
Percuma aku melawannya.
Hamba sudah lancang.
Hamba akan menjadi pengikut Gusti Prabu.
Aku akan menjadi abdimu.
Dan menjadi pengikutmu, Gusti Prabu.
Ada simpan ramuan yang bisa membuat patung ini aku perintah. Aku harus mencarinya segera. Prajurit. Coba kau renungkan kembali, Surakerta. Apa yang kau alami?
Sudah merasa tidak membutuhkanmu lagi.
Apa maksudmu bicara seperti itu?
Kalau Siliwangi memang masih membutuhkanmu.
Dia tidak akan meninggalkanmu.
Dia pasti akan membebaskanmu bagaimanapun caranya.
Kau sudah tidak berarti apa-apa lagi di matanya.
Tidak mungkin, Sekarwangi.
Kau tidak usah menghasutku.
Untuk apa aku menghasutmu?
Apa untungnya untukku, Surakerta?
Aku hanya kasihan padamu.
Kau terlalu berharga.
Untuk diperlakukan seperti itu.
Jagat Dewa Batara.
Mata yang selama ini tidak bisa hilang dari ingatanku.
Mata yang selalu membuat aku begitu jatuh cinta.
Jangan menatapku seperti itu.
Bukankah kau mencintaiku?
Kenapa kau menghindari tatapanku?
Apa kau sudah tidak mencintaiku lagi?
Jangan coba-coba mengelabuiku.
Aku memang pernah mencintaimu.
Itu bisa melemahkanku.
Kau tidak tahu.
Apa alasanku menolak cintamu waktu itu?
Kau tidak tahu.
Aku harus menahan perasaanku sendiri.
Kau mempermainkanku, Sekarwangi.
Kau pikir kau bisa dengan mudah menipuku?
Untuk apa aku berbohong, Surakerta?
aku bisa mencintaimu
Aku mencintai.

aku akan avenger
Aku

Dan akan tetap.
yang tidak memiliki
aku akan akhir dua
Di jeung teh di mana nya? Tenang saja. Maneh teh saat ini sedang berada di lembah.
Tengkorak. Di lembah Tengkorak. Ari saya teh keur naon aya di dieu? Maneh teh sedang diculik.
Diculik. Ah, cihuy, asik. Nyi Irah diculik. Ya, ada yang nyulik Nyi Irah euy. Hah? Alah, alah. Kunaon maneh teh? Gelo gitu.
Sembarangan saja kalau ngomong teh ngatain orang gelo. Ye, Nyi Iroh mah seneng resep lamun diculik teh.
Teh artina Nyi Iroh teh dipentingkeun ku batur, dibutuhkeun ku batur tah. Alah, alah, alah, alah. Tidak.
Mah. Aki, Aki. Naon deui? Aki mah bager ndak? Ye, Nyai teh sudah lapar ye, sudah waktunya makan. Lapar.
Mana? Ya. Biar nanti aku siapkan buat dahar maneh, Nyi Iroh. Aki, aki, aki.
Tunggu dulu atuh. Ayo naon deui? Lain ditanya dulu makan naon gitu. Tunggu heula. Yeuh, Nyai teh minta makan yang enak.
Nih, dengerin. Ayam goreng sama sate kelinci.